Teteh harus balik ke Suriah.
Gimana Teteh mau balik, Pin?
Kondisinya seperti itu.
Tapi kan Teteh harus kerja.
Kayak Kang Tatang dalam kondisi seperti ini.
Nenek kamu itu jago betul masaknya.
Iya sih, Wak.
Tapi Ica tuh males.
Ini Ice lengket kalau misalnya masak.
Males mah kamu yang lawan, Cek.
Terus kalau nggak kamu yang masak, siapa lagi?
Bayar tukang masak mah mahal.
Belum tentu enak.
Bi Ngkom kan mulai sekarang nggak boleh masak lagi.
Dia harus istirahat total.
Kayaknya Teteh gak jadi berangkat besok, Pin.
Saya akuin kum, masakan kamu tuh benar-benar nikmat.
Makanya saya jadi males masak di rumah.
Kamu mau bungkus, Ceng?
Itu ide yang cemerlang sekali, Kum.
Boleh, Kum. Doi, kamu mau nggak?
Mau apaan, Ceng?
Sorry ya, itu Aceng ya.
Bercandaan nggak berkelas.
Ngapain sini? Nongkrong-nongkrong terus-terusan, nggak bubar-bubar.
Mendingan di warung tuh nongkrong sambil makan.
beli sih kamu
Ya pedut ya.
Kamu sekarang ngapain balik ke sini lagi? Hah?
Pasti kangen ya sama saya ya.
شكرا.
Udah kamu gila.
Yang penting lihat saya udah senang ya, Kang ya.
Saya harus ke Koswara, ada janji. Saya tinggalnya.
Kamu gak ikut, Doi?
Kan saya nggak ada janji, Ceng. Saya nggak mau ikut.
Dah, saya sekalian pulang deh, Kum. Bareng, Kum.
Ini mau dibungkusin dulu tidak makanannya?
Nggak usah lah. Saya ikut, Ceng.
Masa saya ditinggal sendirian?
Eh, katanya nggak mau.
Yaudah yuk, saya masuk dulu ya.
Sip, pulang ya. Assalamualaikum.
Ada apa?
Sobri mau ngomong, Pak.
Tentang pernikahan Sobri, Pak.
Teteh harus balik ke Suriah.
Gimana Teteh mau balik, Pin?
Kondisinya seperti itu.
Tapi kan Teteh harus kerja.
Kayak Kang Tatang dalam kondisi seperti ini, Pin.
Kayaknya Teteh harus tunda keberangkatan Teteh.
Salam.
Saja. Saya cuma ingin menyampaikan kalau.
Ini rumah kapan dihiasnya?
Deh, emak nggak ada niat untuk merusak pernikahan.
Pernikahan kalian deh.
Mama gak salah.
Emak gak harus minta maaf sama Dede.
Apa sih misi utama konspirasi global?
Komandan? Tujuan akhir mereka adalah.
Menjadikan kita semua bodoh.
Sehingga bisa mereka giring ke mana mereka mau.
Seperti kerbau yang dicucuk hidungnya.
Bapak maunya Sobri gak jadi nikah sama Dedeh.
Kalau emang itu bisa buat Bapak bahagia, Sobri batalin pernikahannya, Pak.
Selalu saja ada caranya.
Hilang satu, datang yang lain.
Dan Sobri yakin ini akan terus terjadi, Pak.
Kalau Sobri paksain nikah sama Dede, pasti akan selalu ada masalah.
Dan akhirnya pernikahan Sobri sama Dede akan kandas juga.
sobri juga gak tersenyum
Tahu Sobri salah apa, Dede salah apa.
Kita berdua salah.